Dia. Baik. Pak, ya, ada anak muda datang sini. Ya.
Siapa kira-kira namanya? Kalau tidak.
Salah namanya Brahma. Ya, Brahma. Brahma? Ya. Ah, itu yang dicari. Terima kasih, Pak. Paman Obeng belum pulang? Belum. Saya jadi
Merepotkan. Itu dia. Encik mana? Aku dapat keterangan tentang Brahma.
Sayang, Cik Hamidah. Brahma sudah pergi ke Pagaruyung. Kapan Brahma
Hamidah, sabar. Pagaruyung itu jauh. Saya tidak takut.
Tak elok Nadara mengejar bujang. Tapi saya sangat mencintainya. Aku mengerti.
Juga pernah merasakannya. Meskipun di depan kita terbentang lautan api.
Sepertinya kita hendak menerjang saja. Tapi berpikirlah yang tenang. Kau nak daranan cantik, seorang diri.
Menempuh hutan rimba hanya untuk seorang bujang pujaan hati. Jangan kau sia-siakan.
Hidupmu. Dialah laki-laki dambaan saya. Saya tidak dapat hidup tanpa Brahma.
Hati-hati, Hamidah. Kalau di Pagaruyung kau tidak kerasan, kembalilah ke rumahku ini.